Duo pahlawan ganda putra Indonesia dalam turnamen bulu tangkis All England 2018.
Marcus Gideon dan Kevin Sanjaya Selasa sore kembali ke tanah air.
Kedatangan mereka disambut Menteri Pemuda dan Olahraga dan Ketua Umum PBSI.
Di Terminal 2 Bandara Internasional Soekarno-Hatta.
Kedatangan Kevin Sanjaya dan Marcus Gideon disambut dengan pemberian kalung bunga.
Oleh Ketua Umum Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia, Wiranto.
Atas prestasinya, Gideon dan Kevin mendapat bonus uang 250 juta rupiah.
Dari pemerintah yang diserahkan secara simbolis oleh Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi.
Kemenangan Gideon dan Kevin di All England 2018 menjadi catatan tersendiri.
Karena menjadi pasangan ganda putra yang pertama kali meraih lebih dari 100 ribu poin.
Hal itu sekaligus mengokohkan posisi mereka sebagai pasangan ganda putra peringkat pertama dunia.
Ya, kita merasa senang banget bisa juara, bisa dua kali berturut-turut.
Dan bisa katanya bikin sejarah selama 22 tahun.
Senang banget dan banggalah bisa membuat bangga Indonesia di luar negeri.